Berarti itu memang udah waktu yang terbaik dari Tuhan.
Waktu di mana daun itu akan jatuh.
Ya termasuk aku dan kamu, Mas.
Contohnya, kamu yang terbaik buat aku.
Ya walaupun gak mudah, Mas. Kita jalaninnya gak mudah.
Yang terbaik dari Tuhan itu pasti kan juga nggak mudah untuk didapatkan.
Kan?
Jadi kamu ngajak saya ke sini.
Cuman mau membahas itu.
Kan bahasnya bisa di mobil.
Lihat daun jatuh juga bisa dari mobil kan.
Nggak harus di sini panas-panas.
Kamu tuh selalu gagalin romantis aku.
Kenapa sih, Mas?
Kamu kan gak pernah romantis.
Kamu juga adalah istri terbaik yang Tuhan kirimkan untuk saya.
penuh dengan kebahagiaan
Hidup saya sekarang penuh dengan warna.
Penuh dengan kebahagiaan.
Terima kasih ya.
Sudah mau menerima saya apa adanya.
Kamu sudah jadi teman hidup terbaik buat aku. Gemblong, gemblong, tahu, tahu, gemblong, gemblongnya Mas, Mbak. Tahu.
Mau apa kamu? Tidak, terserah. Boleh, Mas, kasihan ibunya. Yaudah, saya beli semua.
Bu ya. Beneran semua, Mas? Semuanya. Sama keranjangnya kalau bisa.
Loh, kok ini kebanyakan, Mas? Nggak apa-apa, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Kelebihan. Alhamdulillah. Makasih ya, Mas. Ya. Semoga.
Tambah rezeki, sehat-sehat terus. Amin. Ya, permisi, Mas. Ya, salam buat keluarga di rumah ya. Ya.
Ya udah baik, udah perhatian, selalu nolongin orang.
Kasian aja kalau dibeli cuma satu kan. Kalau kayak gini kan bisa bantu juga.
Saya mau icipin dulu sebelum kita berangkat.
Aku juga mau ngomong.
Aku harap kamu juga bisa ngerti dengan kondisi Elsa saat ini.
Mungkin dia memang keras kepala dan batu banget orangnya.
Tapi di kondisi saat ini ada titik yang paling rapuh buat Elsa.
Ya, kita doakan aja Elsa ya supaya Elsa.
Sadar dengan perbuatannya.
Saya bisa menjadi manusia yang lebih baik lagi.
Jangan seperti sekarang ya.
ada surat dari pak ricky buat gua elsa

Ini, Bu, suratnya.
Pak Riki meminta Bu Elsa untuk membaca dan membalas surat dari Pak Riki.
Kenapa lo gak jawab surat gue tadi?
Semua orang udah tahu, Sa.
Kalau gue lakuin ini semua karena gue cinta sama lo.
Saat kita berdua bebas dari sini.
Lo mau kan terima cinta gue?
Sebaiknya Bu Elsa membalas surat dari Pak Riki.
Karena kalau tidak,
Pak Riki akan terus kirimin Bu Elsa surat.
Saya pinjam pulpen ya, Bu.
Ini surat balasannya.
Lo udah tolong gue.
Tapi hati gue tetap untuk Nino.
Dan lo jangan pernah berharap lebih.
Lari duluan.
Enggak, Rick. Lo lihat kondisi lo sekarang, Rick.
Sa. Berhenti!
Jangan bergerak! Salah.